Dalam arahannya, Jokowi memberi target untuk para atlet agar mendapat emas lebih banyak dari perolehan SEA Games sebelumnya, yakni lebih dari 69 medali, serta meraih peringkat kedua atau pertama.
Nanti ini komunikasinya langsung dari local government.
Terus lihat hijau-hijau, senang.
Tadi mendengar juga statementnya Pak Prabowo bahwa sepertinya PKB ini disebutkan ingin bekerja sama.
Kami menilai pemerintah belum adil.
Yaitu ada Menteri Kesehatan yang juga turut mendampingi Menteri BUMN.
Dari dulu jika ia mengalami baby blues. Kemudian lakukanlah relaksasi.
Industri di Indonesia itu lokasinya di Jawa Barat.
Secara administrasi belum resmi jadi anggota.
Mengkonfirmasi juga bahwa publik tidak terlampau setuju sebenarnya.
Yang harusnya gubernur atau provinsi itu ikut terlibat bertanggung jawab.
Artinya PKB lagi-lagi akan masuk dalam koalisi pemerintahan, nggak di luar ya Mas Adi, seperti biasa ya?
Gitu. Jadi mau komplain apa nggak ada karena semua dianggap.
Dalam kompetisi pilpres, kemudian dalam debat-debat gitu.
Saya sudah ditemani oleh Gubernur Jawa Barat, Pak Ridwan Kamil.
Sehingga konkret, nggak hanya level elit yang membahas.
Siapa siapa saja yang hadir dan bagaimana format diskusinya?
Ruas jalan Pantura di bagian Probolinggo ini cukup padat pada hari-hari biasa.
Tapi ternyata itu yang bikin si baterai 5% ini naik lagi ke 90.
Kalah ya kalah aja, berada di luar kekuasaan.
Dikhawatirkan menambah panjang deretan korban tewas.
Kan setelah selesai Pak Jokowi bukan berarti Indonesia sudah selesai.
Memperingatkan bahwa sebaiknya yang kalah.
Tapi memang dokter semua nggak mau merawat di dalam karena khawatir.
Saya mau makan dari bagian atas.
Nah, kita kan bisa belajar banyak lah.
Mungkin dari Indonesia sendiri dengan bergabung dengan.
Bagaimana semua elemen bangsa ini bisa bersatu.
Badan dipikul keseret-seret sejauh.
Saya minta tolong ke Shizuoka urusan gempa.
Memaksa juga kan tidak mudah ya, terjadi dinamika sosial.
Dan sekali lagi kalau kami dari Partai Golkar.
Nggak mau dirawat di dalam gedung.
Dua ya. Karena kan kalau kita lihat dari kemarin.
Cantik sekali. Beda dari kalau kita lewat tol.
Ya, itu udah arahan pimpinan tertinggi, panglima tertinggi kita, jadi kita sebagai prajurit ya akan mencoba semaksimal mungkin untuk meraih target tersebut.
Itu masa depan, itu yang saya jual ke.
Akhirnya diperingati masih kekeh karena menganggap biasanya hangat-hangat tai ayam lah istilahnya.
Kalau saya sih mesti minum ya, karena udah kebiasaan dari kecil juga gitu.
Untuk mengatasi berbagai permasalahan termasuk mitigasi bencana.
kita akan berusaha untuk mencapai peringkat di tiga seberat intungan kita
Mengextend ruang kerja baru.
Pak Gub, ayolah ke Vietnam, nanti saya bikin acara besar, Pak Gub presentasi.
Kalau mau berantem-berantem ibaratnya kita debat aja di situ.
Dan saya memilih ini adalah rest area yang fasilitasnya sudah
Terbaik saya yang dalam hati ya Allah terima kasih adalah menghilangkan desa miskin.
Di antaranya menyehatkan pencernaan, menyehatkan kulit, meningkatkan daya ingat, mengatur lemak tubuh, menjaga kesehatan tulang hingga membantu mengeluarkan racun dalam tubuh.
Orang-orang kan terbatas.
Atau extend satu periode gubernur Jawa Barat juga very noble.
Cuman kan menjadi resilient alias tangguh itu kan butuh waktu mengedukasi.
Kemudian mereka mengekspresikan rasa cintanya.

Kita akan coba ke Pak Doli lagi. Pak Doli, tadi sudah disebut bahwa belum pasti nih.
Mendekati 8, tapi dulunya 9 di tahun lalu.
Presiden Joko Widodo melepas keberangkatan 599 atlet kontingen Indonesia untuk berlaga di SEA Games ke-32 Kamboja di halaman Istana Merdeka Jakarta pada Selasa 2 Mei 2022.
Karena saya arsitek, alun-alun se-Jawa Barat saya perbaiki itu juga.
Waktu dengan delegasi Jepang.
Sebagai perawat atau caregiver dan lain sebagainya.
Yakni Kecamatan Rumpin yang letaknya bersebelahan dengan Kecamatan Parung Panjang.
Ada apa ya, blessing in disguise yang luar biasa tadi.
Nah, bentuk kerjasama ini kan banyak, bisa kerjasama di parlemen, bisa kerjasama di kabinet.
Dan total investasi yang dikeluarkan adalah Rp4 triliun.
Akademisi, bisnis, komunitas, media, dan government itu lebih powerful.
Saya lihat juga Kang Emil ini menggunakan.
Cukup ya, sangat substansial.
Terus kita apa? Pilihannya kita egois, fokus ke diri sendiri atau kerjasama.

Yakni dari kota Cirebon kita akan menuju ke Purwokerto.
Siapa Blackpink hitungan menit tiket habis buat tahun depan.
Sampai jumpa dan bye-bye.
Jadi kalau ketemu rakyat ya saya harus terlihat kuat, tegar.
Mandi air hangat juga bisa membantu menenangkan pikiran.
Kemudian tadi di akhir acara sebagai tuan rumah diberi kehormatan.
Sementara faktor eksternal yang menyebabkan baby blues adalah situasi lingkungan seperti penerimaan suami terhadap proses-proses melahirkan.
Ada yang sempat yang bisa di sharing Kang Emil.
Sekarang tadi saja siang hari kita deklarasi sekolah-sekolah toleransi kan.
Jawa Barat sendiri juga baru menjadi bagian dari kongres ini sejak tahun 2015.
Nah, oleh karena itu jawabannya modal politik atau modal kekuatan untuk menghadapi tantangan-tantangan itu adalah.
10%. Kita ingin menampilkan rasa daerah ke suatu wilayah seperti Surabaya.
Kalau sampai Devi ini.
Wali Sukabumi, kamu tugasnya nampung pasien.
Dengan perang, tiba-tiba food supply terputus.
Jadi besok mereka jalan-jalan.
Aktivitas perbaikan ini sedikit menghambat arus lalu lintas.
Devi ternyata bukan korban pertama di keluarga ini.
Produksi PT Bio Farma, Bandung.
Malah jadi Perdana Menteri Jepang.
Yakni Tiongkok, Indonesia, Jepang, Malaysia, Filipina, Korea, dan Vietnam.
Tapi didengerin nggak? Merasa didengerin nggak, Kang Emil?
Kang Emil, pertama selamat karena untuk pertama kalinya Jawa Barat menjadi tuan rumah Kongres Pemerintah Daerah Asia Timur ini.
Tetapi juga ada jalan non tol yang nanti akan kita lewati.
Kang Emil, apa apa saja yang menjadi agenda dalam diskusi kali ini?
Iya, izin presiden, izin menteri dan lain sebagainya.
Sampai saat ini, berlangsung proses konstruksi tahap 1 ruas Gending Besuki.
Momentum ini juga penting karena baru-baru saja bencana gempa bumi, musibah.
Fadlan tidak menampik ada sopir yang ugal-ugalan di jalan.
Saya bertemu dengan Cak Imin adalah statement soal bahwa Partai Kebangkitan Bangsa ingin bekerja sama dengan Pak Prabowo.
Nah, nasib dan masa depan itu sangat ditentukan bagaimana kita bisa menjawab semua tantangan.
Dan ini mempermudah lambung untuk bekerja memampatkan makanan itu untuk didorong ke usus 12 jari.
Yang kedua, ternyata semua bersepakat pariwisata itu adalah bangkitan paling cepat dalam recovery itu.
Tidak boleh driver itu atau supir itu yang di bawah umur.
Menurut Kakor Lantas Polri, jumlah pemudik Lebaran pada 2024 ini
Oh, ternyata di Vietnam ini apa apa dan sebagainya.
Langka makanan-makanan dari daerah lain.
Membuat pengguna jalan bisa terkena penyakit pernafasan.
Tapi satu dua masih ditemukan di reruntuhan-reruntuhan.
Memang bisa menerima visi yang sama gitu ya, tentu nanti akan ada pembicaraan-pembicaraan lebih spesifik lagi ya.
Dan di YouTube CNN Indonesia, Insight with Desi Anwar.
Ya, kan ada istilah nation talk, city act gitu ya.
Anggap aja langsung gitu ya, direct.
Yakni exit tol Pejagan, Brebes Timur, Tegal, ataupun Pemalang.
Ya, segepok lah gitu.
Terlebih saat melalui jalan berkelok.
Kapan-kapan kita ikut ya, Mbak Desi, kita lihat.
Kemarau tadi ya, masih musim kemarau gitu.
Sebagai pemuda yang memiliki concern atau memiliki fokus di sini gitu.
Sekarang sudah berapa lama kita?
Dan memang empati simpati luar biasa.
Itu kalau bicara, kalau lebih konkret diterjemahkan misalnya ingin bergabung dengan pemerintahan itu kemudian ditafsirkan untuk masuk di kabinet dan segala macam ya.
Kalau aku habis makan semua baru minum.
Ada anak ada yang 5 tahun, ya. Atau 5-6 tahun itu selamat selama 3 hari survive.
Cuman dia mah di rumah sakit lama juga. Gitu.
Kan di zaman saya ada tradisi, Mbak, 3 bulan sekali ngumpul.
So we learn that. Kalau dengan China apa?
Karena memang dalam prakteknya kalau dalam koalisi gemuk.
Oh, sebabnya karena apa? Apakah betul 100% karena truk?
Memotivasi anggota untuk bekerja sama direct ya.
Saya bangga lah, ibaratnya ini kayak G20 versi gubernurnya.
Apa yang terjadi di Wuhan, di Cina kan berdampak akhirnya datang.
Indonesia Maju, tentu kita menyerahkan sepenuhnya.
Dari jantung kota Cirebon, saya melalui jalur Pantura.
Bahwa di dalamnya masih ada, minimal yang buruk mengecil, yang baik menaikkan.
Pertama, orang yang diajak komunikasi atau partai politik yang diajak komunikasi itu ingin bergabung dengan pemerintahan.
Saya mencoba menyusuri Jalan Raya Parung Panjang.
Seorang ibu yang mengalami sindrom baby blues dapat dikenali dari beberapa gejala, di antaranya mengalami perubahan suasana atau mood swings,
Dan di sini ada selain Jepang tadi kita sebut ada Malaysia, ada Filipina, Vietnam, Korea Selatan. China.
Dan hubungan baik dengan wali.
Sambil kita mengerjakan yang lokal-lokal, sebenarnya kita sedang memenuhi syarat.
Cuma dia jika ada.
Mayoritas di sini adalah decision maker politiknya memang.
Karena perjalanannya jalur non tol.
Ternyata negara maju juga punya level problem masing-masing.
Ada sejumlah perbaikan jalan yang sedang dilakukan oleh Badan Usaha Jalan Tol.
Kalau pasien kita satu hari pasien bisa.
Hingga lebih dari 80 km per jam.
Pengangguran masih ada walaupun sudah turun.
Ini sepertinya masyarakat punya arah ke sana karena statement dari Pak Prabowo tersebut.
Yang dari Situbondo barangkali lewat selatan.
Nah, semenjak bisa duduk.
Yang kurang-kurang itu lebih banyak di level yang ada dinamika di masyarakat.
Dan yang paling penting, pendukung kubu Amin ini sampai hari ini masih meyakini kemenangan pilpres.
Enggak, selama kita bergerak waktu, tujuan, problem akan terus menyertai.
Paginya ya semangat lagi, ceria lagi gitu.
Kemudian apa namanya, lain-lain lebih ke infrastruktur ya.
Memang kiri kanan ini pemandangannya luar biasa ya.
Itulah kenapa Jawa Barat 5 tahun berturut-turut ranking 1 investasi.
Dari Cirebon mau ke Purworejo, pulang ke Purworejo. Iya.
Kedua korban luka ialah Tri, staf MUI, serta Bambang, resepsionis MUI yang saat kejadian berada di lobi kantor Majelis Ulama Indonesia.
Di mana kita manusia melihat manusia berkesusahan.
Ada disrupsi digital, disrupsi ekonomi, maaf apa pemanasan global, disrupsi perang regional.
Melihat adanya korban-korban dari seperti itu dari masyarakat, gimana meresponnya?
Pak Edi, Gubernur Bali itu September 2000.
Saya berharap koalisinya minimalis, terbatas, yang penting 50% plus satu.
Kedua, mereka ternyata sangat peduli dan nilai bantuannya.
Dan membuat mata perih terkena debu dan pasir.
Gimana kita belajar dari Korea Selatan.
Jika mengacu di perhelatan SEA Games sebelumnya, para atlet yang meraih medali emas saja akan mendapat nominal bonus mulai dari 350 hingga 500 juta rupiah.
Jadi kami punya dokumen Jabar Resilient Province kan begitu.
Lalu apa peran pemerintah dalam menyelesaikan masalah di Jalan Raya Parung Panjang?
Yang sekarang bergerak dalam membantu.
Yang akan dipimpin oleh Bapak Muhammad Ali Abdul Latif.
Dan beberapa pasar di tepi jalan.
Saya hampir tak dapat menahan emosi.
Maka warga saya izinkan untuk kembali ke rumah.
Melihat bergabungnya PKB jika jadi ya, jika fix seperti apa?
Contoh kan, ya berarti kan dengan jangan berpikir negara ya.
Sebelum jadi menteri, saya ajak ke kuil di Jepang. Gitu.
Nanti saya kumpulkan perusahaan-perusahaan Malaysia yang terlibat.
Yang kedua juga meninggal.
Sekalipun ada keinginan untuk merangkul pihak kalah dari kubu nomor dua.
Ia mengimbau agar pengguna jalan lebih waspada ketika melintas.
Motor yang dikendarai korban hancur tak berbentuk lagi tertimpa badan truk.
Sambal, ketemu sama Pak Sambal, dijelaskan, ditanya ya.
Jadi tidak ada alasan ya buat saya mau keliling-keliling dulu.
Ini apa potensi yang kita bisa gali dari.
Memang negara investasinya besar-besaran.
Minta polisi supaya bertindak secara cepat dan bisa menjelaskan kepada masyarakat apa yang jadi latar belakang mereka.
Jadi yang datang gubernur-gubernur.
Bagi pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Saya kirim ke Bandung, ke Sukabumi di daerah non gempa.
Sehingga ibaratnya kita ingin berdagang itu jangan dibatasi oleh politik negara.
Kita ada kurikulum anti korupsi.
Itu pun kepala cuma bisa geser-geser doang.
Dan mulai hari ini kita bisa memproduksi vaksin COVID sendiri.
Sambil hati sedih juga melihat rumah hancur dan lain sebagainya.
Saya menggunakan pita hitam semua peserta karena artinya mereka sangat bersimpati, berduka.
Yang saya hormati pimpinan Komisi 5 DPR RI, Bapak Ibu hadirin dan undangan yang berbahagia.
Mudah mudahan Pak Prabowo tahu betul prinsip fairness.
Mau nangis kemarin saya peluk juga, Pak, semangat kita bersama-sama.
Jadi tanpa ngobrol begini ya kita diem.
Saya pun menemui Camat Parung Panjang Icang Aliudin akhir Desember 2023.
Dua, terkumpul uang 1,5 miliar, luar biasa.
Kalau bikin cita-cita, rumuskan juga rutenya.
Yang kemudian nanti akan terus berkembang.
Saya diuji Tuhan oleh kehilangan anak saya.
Tapi lebih kayak teman lah yang tanggung jawabnya adalah connecting the dots.
Dan kemudian juga tadi Mas Adi sebelumnya sudah menyebut ini salah satu sikap kenegarawanan dari Pak Prabowo.
Maka saya selalu bilang begini, hey para PNS, tugas kita wujudkan visi misi gubernur.
Kadang-kadang lagi makan kita berasa seret, haus, atau kepedesan lah kita minum.
Saat ini keduanya tengah menjalani perawatan.
Jadi saya kan dari Medan, setiap kunjungan pasti makan ke sini.
Karena apa pun urusan ekonomi selalu jadi.
Terus tidak boleh muatan yang mucung.
Bahwa kalau upahnya terlalu tinggi, investasi kabur.
Dan saya sangat mendukung eksistensi perempuan.
Observer itu artinya mereka sangat tertarik tapi belum bukan direstui, belum di apa.
Bagi pengendara harus ekstra berhati-hati saat hujan deras.
Kita akan koordinasi dengan teman-teman lantas.
Jadi sebenarnya agak nyambung dengan G20 di Bali.
Kalau yang sekarang sedang visum.
Karena memang semenjak diterbitkannya Perbub ini, memang lalu lintas di jalanan ini jadi semrawut, Pak.
Tapi harus ada substansial strategi dan anggaran untuk menjadikan itu sebagai primadona ekonomi kreatif.
Untuk belajar how to construct.
Karena truk lalangnya juga terus-menerus tiap hari non-stop.
Ia bertugas di kecamatan ini, mana puluhan perusahaan tambang batu berada.
Harusnya dalam hitungan tahun recovery-nya lebih cepat.
Apa update dari proses evakuasi?
Selain itu, Jawa Barat juga bisa mendapatkan ilmu.
Nah, ini adalah organisasi yang menjadi connecting dari masalah.
Karena dukungan dari pemerintah untuk movie making industry ini ternyata besar.
Kami akan bahas lengkapnya bersama Direktur Eksekutif Parameter Politik,
Tapi kalau takdirnya ada ya saya jalani aja.
Karena menunggu laporan-laporan di mana lokasi yang berpotensi.
Kedua, menyepakati kita harus memperluas industri di semua level.
Saya bisa kembali ke dunia lama yang membahagiakan saya.
Ini kan seperti Korea Selatan kan sangat maju ya.
Inilah saya kira sebuah kerja keras SDM muda kita.
Itu anak, saya peluk.
Karena khawatir ia terguncang.
Kira-kira apalagi ya selama 4 tahun ini.
3 tahun lagi, saya sih optimis bisa tercapai.
Seksi 2, Kraksaan Paiton sepanjang 11,20 km.
Terlebih yang membawa batu lebih dari tonase yang diizinkan.
Inflasi tinggi di Eropa, energi naik, Sri Lanka bangkrut.
Jadi sebenarnya nggak bisa dibilang selesai, pencapaiannya sangat paripurna.
Dan ya itulah Spirit of Bandung.
Kamar mertua saya nangis-nangis drama Korea.
Makanya waktu COVID fatality rate-nya rendah.
Hari ini wake up call bagi saya, wake up call era lah ya.
Apalagi tahun ini pemulihan ekonomi pasca pandemi menjadi tema utama yang diangkat.
Yang masih bagus di jalan raya ini.
Mengatakan akan bertanggung jawab terkait insiden yang terjadi.
Yang saya kira justru itu akan khawatir bagi saya.
Wakil Ketua Umum MUI Anwar Abbas meminta polisi bertindak cepat dalam mengusut insiden penembakan di kantor Majelis Ulama Indonesia Selasa siang.
Ngomong-ngomong gimana nih Pak Kang Emil, terakhir kita ketemu waktu itu masih wali kota.
Dan visi kita dalam 30 tahun kan membangun 13 kota industri baru.
Karena menurut saya sekarang pasca Covid, work from anywhere ya.
Cemar berat, sekarang sudah cemar ringan.
Apa yang sudah menjadi your
Tadi Pak Dirut menyampaikan, tahun depan bisa 40 juta.
Untuk mempelajari proses edukasi.
Ya, saya kira nggak ada masalah juga kalau kemudian teman-teman PKB ya, Cak Imin dan PKB ingin kemudian bergabung dengan pemerintahan.
Jadi kalau datanya jelas karena kita rajin berkumpul, maka mau ngapain sharingnya itu lebih jelas. Gitu.
Baik, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Nah,
Kemudian pariwisata tadi saling promosi, membuka gedung promosi di tiap negara member.
Tukang parkir, kakek-kakek, anak kecil.
Nah, ini adalah organisasi yang menjadi connecting dari masalah tadi.
Jadi harap waspada ya.
Bisa penyakit paru menahun gitu.
Bukan mereka ya, kasih orang ya. Satu
Ya, kalau Korea Selatan itu Mayoritas adalah. Apa yang mereka tawarkan atau peluang apa?
Video ini pun menuai bantahan dari sejumlah praktisi dan ahli.
Sumber kekuatannya dari mana? Kan nggak gampang.
Usai melahirkan, seorang ibu memang berpotensi mengalami sindrom baby blues.
Menata kembali ya komunikasi politik dengan semua elemen bangsa.
Hanya masalahnya dinamikanya tidak semua warga itu ingin ke pusat pengungsian.
Ini tadi itu masalah ekonomi.
Karena untuk pertama kalinya Bandung menjadi tuan rumah ini.
Nah, itu dimulai dengan komunikasi politik kembali ya.
Tapi kan demi supaya tamu tuh senang dan memorinya.
Kalau keluarga saya udah tiga.
Punya pendidikan karakter yang bisa menghilangkan bully.
Bukan hanya beda visi misinya, tapi mereka menuduh kemenangan pilpres kali ini didapatkan dengan cara kemenangan.
Misalnya, ibu yang sensitif tanpa disadari akan mudah berpikir hal negatif atau merasa sedih yang mendalam.
Nah, ini harus cepat dilakukan.
Jumlah kendaraan pun meningkat tajam.
Visi dan program yang selama ini kami sampaikan ke masyarakat.
Kemudian mungkin terregulasi dengan emosi-emosi sebelumnya.
Nah, ini tawaran yang tadi saya diminta presentasi.
Belum ada koordinasi yang cepat dan tepat antar tingkatan pemerintah.
Tapi kalau semua koalisinya harus mayoritas, koalisi gemoy, koalisi gemuk.
Keluarga sempat menyembunyikan kabar ini dari Devi.
Karena nggak tahu masalah dunia kan.
Selanjutnya mohon berkenan Bapak Presiden Jokowi untuk melakukan penekanan tombol sirine.
Padahal perwakilan perusahaan tambang di wilayah Kabupaten Bogor yang saya temui, Pak Agus,
Supaya masa depan mereka tidak kekurangan orang.
Tapi kalau memang membaca kecenderungan Prabowo Subianto ini memang ada kecenderungan kecenderungan untuk berupaya untuk merangkul pihak pihak yang kalah.
Saya nggak bisa, saya bilang udah diperingati masih kekeh, gugat ke pengadilan dan sudah ingkrah.
Ada tiga gerbang tol di seksi itu, masing-masing.
Kalau ke depan ini ada isu yang menarik bagi.
Tapi dari asosiasi, evaluasinya terkait dengan supir yang ugal-ugalan itu dilakukan nggak sih?
Jadi di akhir saya acara kami tanda tangan MOU Jawa Barat dengan pemerintah Shizuoka.
Ya, kalau soal posisi di kabinet kan saya kira saya percaya ya Pak Prabowo itu sudah punya rumusan sendiri.
Ada pun tambahan partai politik yang masuk, saya kira Pak Prabowo sudah punya rumusan yang
Jangan sampai jalan rusak kan menjadi hambatan ya tadi.
Ada besi-besi beton yang keluar.
Dan kita akan menempuh perjalanan tidak hanya lewat tol Trans Jawa ya.
Apa pun yang ada kita ambil semua.
Pembatasan jam operasional sudah dilakukan.

Di mana pas banget level Pak Jokowi di G20, level Pak Ridwan Kamil di East Asia Regional.
Petugas yang mengatur di jalan raya.
Juga disrupsi pandemi kan begitu ya.
Karena wajah optimis pemimpin akan menyertai semangat rakyat.
Utama selalulah Museum Asia Afrika.
Jalan tol ini akan melengkapi struktur jaringan jalan tol di Jabodetabek.
Menjadi pemandangan yang lazim di jalan raya ini.
Kalau misalnya ada yang meninggal dunia, Pak, berarti yang bertanggung jawab siapa? Ya.
Turis-turis yang lewat gitu kan.
Kalau ada visual-visual yang leleran bergelimpangan di parkiran.
Makanya saya senang jalan kaki karena.
Bagaimana dengan keselamatan anak-anak sekolah dan orang tua mereka?
Ini biar nggak masuk debu semua ke dalam. Berarti sehari
Iwan Rosa Putra, Direktur Teknik 2 PT Jasa Marga Probolinggo Banyuwangi mengatakan.
Dan semoga juga Cianjur cepat kita atasi.
Saya kira tidak akan ada harapan di situ.
Dari kami sebetulnya sangat prihatin Pak dengan setiap kecelakaan ya kan.
Atau ada sanksi kalau dari asosiasi itu?
Kemudian karena Cianjur daerah bukit, kedinginan, selimut.
Yang kedua, jumlah truk tambangnya mendominasi.
Yang selama ini mungkin dalam konteks kompetisi pilpres terbagi tiga ya. Ada.
Nggak bisa. Kita politik ekonominya adalah ekonomi door to door.
Sedikit pedas. Seporsi kepala kakap dijual mulai dari harga Rp65.000 hingga Rp140.000 untuk ukuran jumbo. Harga ini belum termasuk pajak.
Sebagai wadah interaksi dan kerjasama dalam peningkatan ekonomi.
Nah, ini si ban mobil nempel di bagian pinggang.
Ketua Asosiasi Transporter Tangerang Bogor.
Anak desa berenang lagi, alhamdulillah.
Impresi apa yang Kang Emil ingin mereka miliki ketika
Yang satu meninggal di tempat.
Mau di luar atau di dalam pemerintahan itu saya kira sama mulianya.
Saya ikut menyusuri Jalan Raya Parung Panjang ini.
Terlepas lagi yang juga diperlukan masyarakat adalah korban yang ada.
Karena jangan sampai besok tiba-tiba ada yang meninggal lagi gitu nih Pak.
Tapi kita selalu koordinasi dengan BMKG yang menyatakan bahwa hari ini harusnya gempa makin sedikit.
Ibu yang mengalami sindrom baby blues akan rentan melampiaskan emosinya ke sang bayi yang dianggap lemah.
Itu pun 25 juta juga.
Antara tujuh negara ini.
Dia posisi menghindar dari tembakan itu di balik kaca.
Kalau memang mereka terbuka, ya saya kira selama mereka juga mempunyai pandangan yang sama.
Oleh BPJS yang kita bayar, informalitas yang belum kita subsidi dan lain sebagainya.
Hadirin yang kami hormati, sebagai ungkapan syukur atas kelancaran acara kita pada pagi hari ini,
Bahwa Jadi dengan adanya pandemik tidak sama sekali tidak menjadi penghalang.

Kemudian juga tadi kita saksikan bersama Presiden Joko Widodo bersama beberapa jajaran Menteri Kabinet.
Saya itu punya pola politik ekonomi yang nggak bisa saya istilahkan ya.
Tapi tadi saya juga laporkan ke Bapak Presiden, target kita di 60 medali itu dengan perolehan.
Memang dari awal nggak ada yang berangkat untuk kalah.
Kita diapresiasi Kemendikbud.
Di mana pemimpin itu dipersepsi tidak boleh.
Covid mengajarkan kita nggak bisa ngurusin sendiri-sendiri.
Karena mungkin kita menyadari APBD provinsi itu tidak mampu untuk membangun jalan.
Masih ada indeks-indeks yang belum memadai lah.
Rencananya akan digelar di Linyi, Tiongkok.
Nah, di tangga bencana mayoritas survivor urusan perut.
Poinnya kan kayak klub gitu ya.
Cuma DKI diwakili tadi oleh level menengah.
Ada 7 negara yang mengikuti kongres pada tahun ini.
Ditambah banyaknya rutinitas baru yang cukup melelahkan pasca melahirkan.
Gastroenterologi dan Hepatologi RSCM, Dr. Arifah Rizalsyah mengatakan belum ada bukti ilmiah yang mengatur kapan waktu terbaik pada pola minum atau melarang minum selesai makan.
Terus dunia makin tidak baik-baik, ada perang, ada ini.
Tapi kan berarti kita juga harus menyiapkan SDM kita kan.
Sehari itu bisa menangani berapa pasien sih kira-kira?
Jadi di akhir jabatan saya mau presentasikan achievement-achievement before after yang signifikan.
Kantor PKB ini dianggap sebagai satu sinyalmen bahwa PKB akan sangat mungkin akan diajak kerjasama.
Ternyata krisis lingkungan kalau kita kompak dengan pentahelix A, B, C, G, M.
Air mata Devi tidak tertahankan.
Pertama yang harus ditolong itu diri sendiri.
Mengajak semua pihak untuk bekerja sama membangun Indonesia di masa yang akan datang.
Selain itu, perbaikan dan pelebaran di sejumlah ruas jalan di jalur Pantura Probolinggo terus dikebut.
Bonus akan tetap diberikan sesuai dengan aturan yang sudah berlaku sebelumnya.
Nah, yang kedua, tentu ini menjadi satu sinyalmen bahwa.
Karena tadi kecil-kecil terpencar.
Gitu. Yang pertama meninggalnya kenapa?
Nah, itu juga direkomendasi kita mempermudah.
Dan juga Menko Luhut Binsar Panjaitan yang didampingi oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Ibu yang mengalami sindrom baby blues umumnya pernah mengalami permasalahan atau perbuatan yang tidak menyenangkan.
Dari segi pribadi Kang Emil sempat.
Kemudian rasa kuahnya ini ada gurih dan asamnya.
Namun, penting minum air selesai makan untuk memperlancar pencernaan, mencegah dilatasi atau pembengkakan lambung.
Zaman Pak Gubernur Pak Ridwan Kamil itu sudah ada langkah ke sana.
Nah, hari ini kan kita sudah sama-sama mengetahui KPU sudah menetapkan siapa presiden dan wakil presiden terpilih.
Sehingga kecelakaan masih terjadi.
Karena menyembunyikan sisi kemanusiaan saya yang kehilangan.
Lokasinya di Jalan Raya Parung Panjang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kemudian apa namanya, digital center connection di desa-desa.
Wah, sudah sampai di Kabupaten Brebes.
Sehingga akhirnya kita berpendapat semakin banyak organisasi-organisasi regional apa global.

Jawa Barat ini kan pusat industri Indonesia ya.
Contoh, masyarakat kalau saya minta pindah dari daerah lereng kan banyak yang menolak.
Melayani. Semuanya paling rapih, paling bagus.
Yang jaraknya lumayan jauh di kota Tangerang atau Bogor.
Seperti PKB itu untuk menjadi bagian dari koalisi pemerintahan.
Kalau Mas Adi sendiri menilai kalau jumlah kursinya cukup, perolehan suaranya cukup besar, 11,72% dari PKB.
Ya, tantangan terberat mah.
Nah, proses membangun ini tentulah yang dibangun adalah rumah tahan gempa.
Kekuatan mereka di budaya ya.
Saya bertemu dengan Pemprov Jawa Barat, pengusaha tambang, dan guru.
Mereka untuk memenuhi kebutuhan dapur di rumah.
Sehingga sambil kita membicarakan.
Maka kita berharap ada makanan yang mudah disajikan.
Banyak korban kecelakaan lain yang meninggal dunia.
Utamanya sebenarnya recovery sama ya.
Nah, Mas Bambang ini kan biasanya mengatur protokoler nih.
Jadi saya dengan istri urusan yang Eril ya.
Ya, baik ada partai politik yang masuk, ada tambahan partai politik yang masuk atau tidak.
Di mana 12 di antaranya korban meninggal dunia.
Mana orang lapar kan biasanya mudah marah, mudah stres.
Iya, jadi ibarat kayak mobil.
Saat bangun tidur dianjurkan minum air putih dengan suhu normal atau hangat untuk mencegah iritasi tenggorokan.
Oleh Pak Prabowo itu adalah bagaimana kita tetap merawat persatuan dan kesatuan gitu ya.
Resto buka setiap Senin sampai Sabtu mulai dari pukul 8 pagi hingga setengah 7 malam.
Sehingga relatif kalau yang luka-luka itu tertangani. Nah.
Tapi kalau masyarakatnya belum merespon seperti yang diharapkan, tentu masalah itu masih ada.
Nanti gubernur yang melanjutkan juga punya target lagi.
Tapi tadi saya juga laporkan ke Bapak Presiden, target kita di 60 medali itu dengan perolehan peringkat di 3 sebenarnya hitungan kita.
Bahkan saya kemarin naik motor untuk memastikan daerah-daerah terpencil itu terakses.
Jadi Pak Gub kalau mau ke nasional, main ke kuil kami di Jepang.
Mungkin ada yang ditata dan segala macam gitu.
Pertama, ini adalah sikap kenegarawanan yang ditunjukkan oleh Prabowo Subianto.
Butuh 2 jam perjalanan untuk menjangkau rumah sakit terdekat.
Kalau lagi ujian begini bersabar tapi terukur.
Karena kita selaku pemerintah kecamatan tadi mungkin karena mungkin pemerintah terendah ya.
Pemerintah Shizuoka itu provinsi yang sering gempa.
Ini kongres ini sendiri mungkin dari kita nggak banyak yang tahu ya.
Hingga kondisi udara yang pekat dengan debu.
Dan kalau memang pasar masih memerlukan, bisa sampai ke 120 juta dosis vaksin.
Setelah 1 tahun Depi kecelakaan.
Jadi pasti butuh istirahat.
Berita Dan buruk. COVID juga masih Dan COVID.
Cuman ya apa, saling berbagi lah.
Sebenarnya sudah ada pembatasan jam operasional.
Sudah puluhan tahun menyajikan kuah kepala ikan mubara atau bubara.
Jadi orang Jawa Barat itu bangga.
Lalu sebenarnya bagaimana sih kebiasaan orang-orang minum saat makan?
Kami undang ke atas panggung kepada para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Apakah juga senada dengan pendapat yang dikemukakan oleh Mas Adi?
Oleh karena itu ya itulah yang sebenarnya kita harapkan ke depan.
Penuh kedoliman, penuh dengan intimidasi dan seterusnya.
Air putih memiliki banyak manfaat untuk tubuh manusia.
Kan harus ada ketegasan sebenarnya dari kecamatan sebenarnya memiliki wilayah ini gitu.
Sehingga jalan ini kepentingannya banyak.
Nah, kalau gempa sudah dinyatakan hilang dalam teori saintifiknya.
Yang dalam hitungan statistik one of the biggest disaster ya di Jawa Barat.
Dan yang diapresiasi oleh PBB di Citarum ini ternyata adalah kolaborasinya.
Membereskan, merapihkan, kemudian melaporkan.
Tapi nanti level B2B-nya, people to people-nya juga kita dorong.
Tetapi karena mungkin ini bukan pemerintah ya, investor.
Ini merupakan kongres yang ke-11.
Sudah ada dampaknya, efek pengurangan dari radikalisme, intoleransi.
Menurut dosen psikologi klinis Universitas 17 Agustus 1945 Surabaya, Jawa Timur,
Karena ini sesuatu yang pertama kali dilakukan di Bandung, di Jawa Barat. Dan.
Jadi artinya tidak harus selalu menunggu negara hadir.
Sesi ini sangat penting, 3 tahun ditunggu-tunggu.
Dalam hal ini, jalur utama truk-truk besar pengangkut batu.
Seluruh seksi ini ditargetkan selesai pada Desember 2019.
Satu memang kurang memadai kalau semuanya.
Saya kira di situ, Mbak, poin saya.
Yang sudah memakan banyak korban jiwa ini.
Pribadi datang ujian publik di Cianjur.
Selamat telah memimpin bukan G20 tapi se Asia Timur.
Punya mimpi nggak bisa dieksekusi juga susah.
Dan termasuk ini di depan saya lagi ngantri.
Udah dibeton saluran pipa pencemarannya, curi-curi lagi.
Makanya di Jawa Barat kan dilahirkan konsep petani milenial.
Soal kabinet ini kan itu hak prerogatifnya Pak Prabowo ya sebagai presiden.
Dan kongres ini merupakan pertemuan antara tujuh negara-negara di Asia Timur.
Untuk pertama kalinya, Provinsi Jawa Barat menjadi tuan rumah.
Untuk pemakai jalan untuk tidak menimbulkan gangguan yang signifikan.
Tahun inilah saya, gimana ya ceritanya ya.
Iya, dan kalau saya lihat ini kan ada 7 negara ya.
Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.
Itulah kenapa saya tanda tangan kerjasama dengan Shizuoka.
Jalan Raya Parung Panjang merupakan jalan penghubung dari lebih 60 perusahaan tambang batu di Kabupaten Bogor.
Dengan total panjang 14,8 km.
Kalau dengan China relatif karena delegasinya tadi tidak datang.
Cuman saya dari dulu selalu menegaskan, Mbak, ya, bahwa sebaiknya memang kalaupun toh ada keinginan untuk merangkul pihak yang kalah.
Dan dukungan tim headquarter dan tenaga keolahragaan seperti dokter, paramedis, hingga tim recovery sebanyak 55 orang.
Punya mimpi nggak bisa dieksekusi juga susah.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju hadir bersama saya, Pak Menteri PUPR,
Karena kan jumlah korban juga ada kaitannya dengan pemukiman yang mungkin rumahnya konstruksinya tidak layak atau tidak tahan gempa.
Siang tadi Presiden terpilih Prabowo Subianto menemui Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Jalan alternatif yang menawarkan pemandangan indah di sepanjang perjalanan.
Jangan tidak ada dampak.
Pada saat-saat kehamilan.
Akhirnya saya tiba di Purwokerto.
Maksudnya mulut istighfar tapi dalam hati.
Sehingga yang lain masuk dan akhirnya terjadi.
Orang Indonesia kalau urusan kepanitiaan.
Baru-baru ini media sosial dihebohkan dengan video viral aksi seorang wanita dengan membawa bayi.
Artinya ketika tidak ada penjagaan.
Puskesmas juga menangani kasus kecelakaan.
Dalam posisi sadar, anak itu sadar dengan kaki yang hancur, Pak.
Kotak apa juga saya mungutin gitu.
Kalau melihat gini, melihat apa namanya, ugal-ugalan gitu.
Kemudian diskusi dibagi dua ruangan.
Wujudkan visi misi RPJMN Pak Jokowi dan wujudkan visi misi SDGs, visi global yang disepakati.
Saya bilang iya iya dulu ya, karena izin keluar negeri gubernur itu susah.
Mereka tertimpa truk bermuatan batu yang terguling di jalan ini.
Ketika masih menjalani perawatan.
Yang mungkin sudah terbangun kira-kira penguatan seperti apa.
Jadi bentuk kerjasamanya persisnya konkretnya seperti
Usai top update pukul 17 waktu Indonesia Barat.
yang penting kalau pun toh ingin mengajak nomor satu ataupun nomor tiga ya itu hanya untuk mencukupi supaya kekuatan politik parlementnya
Yang menewaskan lebih dari 270 orang.
Dari awal di hari pertama sudah saya laporkan ke Presiden.
Saling lempar tanggung jawab mungkin kata yang tepat untuk menggambarkan apa yang ada di kepala saya saat ini.
Karena kita melewati sawah, ada sungai juga.

Jadi sambil kita ngomong bilateral yang visioner visioner.
Sehingga mereka undang saya presentasi tentang digital village ini gimana.
Kalau memang ada pada saat itu bisa dikeluarkan.
Kaitannya dengan debu ataupun polusi.
Khususnya masyarakat yang tinggal di Cibubur, di Bogor, di Tangerang.
Banyak yang menduga peristiwa yang terjadi pada Sabtu 2 September lalu itu disebabkan lantaran sang ibu yang mengalami kondisi baby blues.
Memiliki alternatif dengan menggunakan ruas jalan yang lebih lancar.
Nah, ini ke depan itu kan sudah harus proses rehabilitasi.
Ibunya yang selalu menjaga dan merawatnya di rumah sakit.
Dokter Puskesmas Parung Panjang punya catatan sendiri.
Satu di lokasi baru, dua di rumah-rumah existing ya.
Nah, itulah kenapa Jawa Barat semangat jadi member dari East Asia.
Orang kan kalau tidak ada uangnya.
Tentang kesepakatan pariwisata.
Ya tetap kita melakukan himbauan, melakukan peringatan aja gitu kan.
Untuk menyangga tulang punggungnya yang patah.
Kualitas udara, polusi, debu.
Terutama ketika proses bongkar muat material proyek.
Nah, akhirnya tadi kan ada dari Malaysia sebagai member ini.
Jadi saya sangat terbantu secara sosial.
Yang kedua, tentu kalau kemudian sudah.
Pria 36 tahun ini juga mengaku sudah capek menghadapi gelombang demonstrasi masyarakat.
Dari hanya 30 di 2018 sekarang 1.200.
Itulah efek dari kekalahan dalam pemilu.
Yang melapor ke sini hanya ke puskesmas ini aja?
Sustainable city, smart cities, apa apa saja yang disiapkan untuk itu?
Tanpa harus terlihat saya atasan mereka atau pemerintah gimana.
Akhirnya saya tiba di tujuan.
Ada Pak Ahmad Doli Kurnia yang merupakan Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Mendengar keterangan Pak Sumitra, Junaidi, dan Fadlan, saya lantas bertanya-tanya.
Mungkin ini tuh dianggap sebagai ramah tamah politik biasa.
Tegar, tapi di dalam seperti apa, Kang Emil?
Untuk menjangkau tempat-tempat seperti Bandara Soekarno-Hatta dan lain-lainnya.
Kami akan mengirim staf-staf Pemprov Jabar ke Shizuoka.
Dalam menggarap sebuah vaksin.
Jadi Pak Menteri BUMN, Pak Menteri Kesehatan.
Jadi Wali Bandung ngirim ini. Jadi masing-masing saya tugaskan.
Tak hanya itu, saluran kemih Devi putus sepanjang 5 cm dan belum bisa disambung.
Menurut Sumitra, ayah Devi,
Untuk mendiskusikan berbagai macam hal.
Itu ibu bisa melakukan senam-senam hamil yang merilekskan.
Bahkan kalau kita mendengarkan setelah KPU menetapkan Prabowo Gibran.
Jadi masih ada, masih agak tinggi tapi sudah menurun.
Tiap 5 meter warga.
Kepala ikan yang disajikan di sini adalah kakap dengan perpaduan rasa kuah yang gurih, asam, dan
Akan sangat bermanfaat untuk menjaga kestabilan emosional ibu pasca melahirkan.
Ini kalau nggak pakai nasi udah kenyang ya untuk makan siang.
Kali sehari ngelap ini semua.
Untuk melihat seperti apa kondisi jalan.
Jalan nasional yang menjadi jalan utama arus mudik selama ini.
Cuman kalau kelamaan duduk.
Dan jalan sebagai urat nadi bisnis.
Kinerja PNS terbaik se-Indonesia sekarang adalah Provinsi Jawa Barat.
Hendak melakukan upaya bunuh diri di perlintasan kereta api Stasiun Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Makanya poskonya itu di pendopo bupati kan.
Terutama untuk mengamankan kepentingan politik parlemen. Tapi tidak mengajak semua partai politik yang ada.
Dulu programnya itu mandek ya.
Yang ada adalah di forum ini saya jualan, saya bukan.
Dan kita memiliki kemandirian berdikari betul di dalam urusan vaksin.
Sementara ada negara ada seperti Malaysia, Filipina yang mungkin masih developing.
Saya minta yang es krimnya Pak Gubernur.
Kan selama ini kalau kita melihat secara utuh ya elit elit PKB terutama Gus Muhaymin adalah sosok yang saya kira cukup agresif juga menyerang kubu nomor dua.
Saya kasih mantra-mantra bahasa Jepang.
Dari hulu sampai hilir, ini memakan waktu Indovac dari awal sampai sekarang.
Tim sukses yang menuduh pemilu dengan penuh kecurangan itu justru menjadi bagian dari koalisi.
Akibat insiden ini, dua orang terluka.
Jadi gimana ya, rezeki itu harus dijemput.
Kita sudah sampai di Jalan Alternatif Cirebon.
Produktivitas worker Jawa Barat itu ranking 1.
Tapi mayoritas sudah tertangani.
Ya mereka akan punya problem sendiri-sendiri.
Hari setelah saya mewawancarainya, Icang Aliudin dimutasi ke kecamatan lain.
Caranya itu bagaimana? Karena saya ingat waktu.
Pemudik sebenarnya memiliki 4 jalur alternatif untuk keluar dari tol.
Ia mengaku bahwa pemerintah lemah dalam memberikan solusi, terutama pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Menimbulkan inharmonisasi dalam bagaimana membangun kabinet ke depan.
Kami akan tetap menjaga jalan nasional ini.
Pakai kearifan lokal, jadi tetap harus gayanya begini. Yuk kita ngumpul. Ya.
Lima lah.
Tapi ngomong-ngomong saat ini karena kita masih di tengah bencana ini bagaimana?
Saya meminta untuk tidak berjalan di samping truk batu.
Jepang paling banyak karena memang founding father dari organisasi ini adalah provinsi-provinsi Jepang.
Tapi kalau tadi Pak Ahmad Doli menyebut bahwa
Baik dari arah Banyuwangi maupun sebaliknya.
Dan pengoperasian jalan tol ini akan memberikan lebih banyak pilihan kepada masyarakat.
Jalan yang lebar dan relatif lengang.
Jalan dua jalur ini terbentang sepanjang kurang lebih 15 km.
Pengendara motor, seorang ibu dan anak perempuannya tewas mengenaskan.
I make decision every day seperti itu dan.
Suatu hari semua ini akan berakhir.
Kemudian organisasinya ada 12 gitu.
Jadi artinya satu babak kemarin kita sudah selesai.
Tapi kalau belum ada bencananya, mayoritas berargumen bahwa baik-baik saja.
Kita bersepakat bahwa industri industri era baru, industri digital, industri energi hijau, ya, energi terbarukan itu harus didorong bersama-sama.
Jadi semoga motivasi dan target dari Bapak Presiden tetap kita jadikan acuan.
Kata saya kan nggak memperjualbelikan anak.
Itu sudah menerima visi misi yang selama ini disampaikan oleh pasangan.
Dan sebenarnya di awal jabatan saya sudah menyiapkan perubahan mindset ini.
Cuman seminggu lah di rumah sakit.
Menpora Dito Ariotedjo optimistis dan menjadikan target tersebut sebagai acuan agar para atlet dapat berusaha maksimal meraih medali lebih banyak dari perolehan pada SEA Games sebelumnya.
Seiring makin ramainya pemukiman di kawasan ini.
Semua dinas bagi rata ke Cianjur.
Jadi nasihat-nasihat khas ibu lah ya, yang.
Kalau memang harus terjadi seperti itu.
Jadi masing-masing, maaf ya, bupati wali kota kerja sendiri, gubernur sendiri dulu.
Niat saya jadi pemimpin kan bukan berkarir.
Nah, harapannya kalau dua poin ini, kebangkitan ekonomi melalui industri digital dan industri hijau.
Digital nomad, asal ada koneksi digital, Anda bisa dapat income seperti orang Jakarta.
Keresahan masyarakat terhadap dengan kondisi seperti itu seperti apa?
Jadi pemilu itu ya tak lebih dari sekedar hore hore, bersaing sekadarnya, setelah itu kemudian sharing power.
Jumlah atlet kontingen Indonesia yang mengikuti SEA Games sebanyak 599 orang.
Hadirin sekalian, dengan demikian vaksin Indovac telah resmi diluncurkan oleh Presiden Republik Indonesia.
Saya lahir di Bandung, jadi.
Dan juga maksimal untuk atlet-atlet dan kontingen Indonesia ini bisa meraih lebih dari segitu.
Kemudian dari Korea ada beberapa.
Dan ini juga merupakan momentum yang sangat bagus bagi Jawa Barat.
Bara iku kan sodo ringan.
Harga kuah ikan mubara cukup terjangkau, yaitu Rp50.000 per porsi.
Yang untuk ke-11 kalinya.
Karena 2018 desa tertinggal di Jawa Barat itu ada.
Kemudian tadi mengingatkan walaupun pariwisata ternyata teruji pembangkit ekonomi paling utama.
Barangkali angkutan berat dan sebagainya yang akan melintas ke timur.
Termasuk saya pun kalau pensiun ya.
Karena kita memang sudah mulai keluarlah dari COVID-19.
Tren sekarang happiness itu sama dengan minta selfie, saya layani kan gitu ya.
Mau ngambil barang bantuan.
Karena kubu satu ini kan dari dulu menganggap hasil pilpres kali ini hasil dari kecurangan.
Bayi lahir ada 6 kalau tidak salah.
Namun sebelumnya video itu sempat ditonton lebih dari 3 juta kali dan mendapat like hingga 80 ribu.
Ini seperti yang kemudian diasosiasikan orang ya, bahwa ini akan bicara tentang bagi-bagi kekuasaan dan segala macam.
Ternyata bisa, makanya di masa depan saya bilang udah paling benar.
Selanjutnya, mohon berkenan mendampingi Bapak Presiden.
Poin yang pertama tentang kesepahaman bahwa kita melihat banyak sekali disrupsi datang bersamaan.
Satu oleh Jepang, satu oleh Vietnam.
Kecuali ditolong oleh negara-negara sahabat.
Jadi gampang-gampang susah sebenarnya ya proses komunikasi ini.
Mengandalkan kursi roda dan bantuan adiknya. Mengenakan celana sendiri pun Devi kesulitan.
Kadang-kadang saya minum selesai makan, tapi kadang-kadang saya juga minum di sela-sela makan.
Nah, saya belajar selama 5 tahun wali kota,
Yang sejumlah muridnya menjadi korban di Jalan Raya Parung Panjang.
Kedua, konsep tinggal di desa asal ada connect digital.
Baby blues adalah kondisi muram yang menyebabkan seorang ibu merasakan sesuatu yang tak bisa ia kontrol hingga mengalami perubahan perilaku setelah melahirkan. Ya.
Dulu kan waktu berbaring.
Kalau dari anggota koalisi Pak Prabowo Gibran dari Golkar sendiri melihat pertemuan dengan Cak Imin ini seperti apa?
Bagaimana Prabowo Subianto juga akan mengajak partai partai di luar kubu nomor dua.
Kayak sekarang Cianjur kan saya koordinasi.
Obrolan dengan perusahaan tambang seperti apa?

Tapi memang semua pengendara harus berhati-hati ya.
Tapi kami bukan berarti di sini lepas tanggung jawab atau tidak mau dikambing hitamkan ya kan.
Biar ketemu sama ibu sama bapak.
Saking belum bersih ya, tapi sudah membersih kira-kira begitu.
Sehingga mereka tinggal di desa, rezeki kota, bisnis mendunia kan begitu ya.
Karena nanti per siang ada tradisi kepala desa datang.
Dan masuk jalur tol Palimanan Kanci melalui gerbang tol Ciperna Barat.
Jepang tentu saja sangat maju dan China juga kan dari segi urbanisasinya sangat maju.
Kita sudah menggugat ke pengadilan 50 kasus untuk Citarum.
Tinggal di desa jauh dari penyakit, jauh dari COVID kan.
Wah, kepalanya lumayan jumbo.
Promotif, bukan protektif, kira-kira begitu ya.
Jangan kita mau ke gunung sana tapi nggak tahu mau ke mana kan.
Dulu pertarungan-pertarungan antara visi misi program itu sudah dianggap cukup selesai.
Ke mana-mana saya harus nerangin West Java dulu.
Kalau dari Devi sendiri ini Pak gitu.
Atau organisasi yang menaungi pemilik dan sopir truk.
Jadi artinya urusan sustainability, urusan apa adalah sepertiga dari yang kita kerjakan.
Pengerjaan tahap 1 terdiri dari seksi 1 Gending Keraksan sepanjang 12,88 km.
Misalnya seperti masalah ekonomi, sosial, masalah pariwisata, industri dan lain sebagainya.
Itu approach-nya bagaimana yang paling baik, paling efektif?
Hingga menjaga perkataan agar tidak menyinggung perasaannya.
Tak ada penolakan dan konfrontasi yang berlebihan.
Jadi yang memang aksi langsung jual beli langsung konkret ya level-level kita gitu.
Belum lagi debu jalanan yang terasa amat pekat.
Supaya nggak ada istilah post power syndrome ya.
Jadi desa kita banyakin yang mandiri, diperbanyak.
Kita lakukan tindakan itu.
Nah, hari ini langsung Pak Prabowo juga memulai ya.
Devi tidak beranjak dari kasur rumah sakit.
Sangat terpaksa banget misalnya hanya merangkul satu partai politik.
Kalau semuanya dirangkul ya saya kira memang pemilu nggak ada gunanya.
Sehingga kami harus berhadapan sendiri dengan.
Menarik, Mbak Desi. Mereka. Very surprising.
Kalau presidennya optimis, Menporanya optimis, apalagi Ketua Komite Olimpiade Indonesia harus optimis.
Meski dalam kondisi yang amat memprihatinkan,
Saya pun menyambangi markas sopir truk Batu Parung Panjang untuk mengkonfirmasi ini.
Dengan total kontingen sebanyak 884 orang.
Jadi kita bisa melakukan semua hal di sini.
Termasuk bagaimana menciptakan smart city, sustainable city.
Tapi saya kira pernyataan Bang Doli ini sebenarnya.
Babak baru kita menghadapi masa-masa yang akan datang gitu.
Rangkaian kongres pun ditutup dengan kunjungan para delegasi.
Nah, ini sebenarnya masalah ini cukup lama ya.
Salah satunya saya namai lahirnya malam hari.
Dan setelahnya udah pasti minum juga.
Makanya ternyata itu banyak.
Terus beda agama, beda organisasi suruh ngobrol.
Menurut warga, kualitas batu di wilayah ini amat baik.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Menampilkan sisi rapuh, sisi sedih, sisi lemahnya kan.
Paham bahwa kebencanaan adalah masalah bersama, bukan masalah politik lokalitas.
Itu bisa meningkatkan faktor risiko terjadinya ISPA.
Tapi hanya terbatas kepada kelompok kelompok tertentu yang paling penting kubu nomor 2 itu sudah melampaui 50% plus 1 ya.
Jadi mereka kehilangan warganya 500 ribu per tahun.
Lagi ada karpet yang melebihi bak.
Mereka tertarik tadi, Pak Gub saya mau belajar petani milenialnya seperti apa.
Hanya kebetulan takdirnya bersamaan selisihan sedikit hari dengan kebencanaan.
Untuk menjadi bagian di koalisi pemerintahan di 5 tahun yang akan datang.
Dan juga kerjasama lain dengan partai di luar koalisi pemerintah.
Nah, yang ketiga ini Devi.
Ada angin masuk gitu.
Jadi saya campur-campur ya perasaannya.
Atau jalan di jam operasional yang tidak boleh itu? Tidak.
Kecuali kalau misalnya kayak makan pedes terus kepedesan tuh saya minum.
Ya, terus kami tawarkan contohnya di dekat Kertajati ada 3.000 hektar.
Barangkali bisa diarahkan lewat Lumajang.
Berarti Gubernur Abai nih Pak ya sekarang melihat kondisi dari Parung Panjang ya. Pembangunan. Ya,
Dengan 5 jam kita hidup berdampingan dengan apa.
Nah, sebagai pemimpin saya harus punya data dan membukakan pintu.
Jalan dengan kondisi seperti ini bukan satu-satunya di tanah air kita.
Tapi jadi means, jadi alat untuk membawa kebaikan.
Melakukan apa-apa. Gejala baby blues bisa terjadi selama beberapa hari hingga 2 minggu. Kondisi
Inilah letak daya tarik jalur tengah Jawa.
Dan selalu masuk peringkat tiga besar.
Dan jalan tol ini yang kita resmikan ini adalah bagian dari JOR 2.
Bio Farma.
Saling promosi, saling mempermudah marketingnya, saling mempermudah urusan visanya, itu tadi disepakati.
Kemudian setelah mogok karena badan jalan kita kecil, itu terjadi kemacetan.
Mata makin nggak kelihatan.
Kira-kira bantuan apa lagi yang masih dibutuhkan?
Yang selama ini kita lakukan dan segala macam.
Iya, kelindes cuman nggak sampai sini.
Sehingga ekses terjadi di tengah-tengah jalan.
Karena beberapa waktu yang lalu misalnya kita juga pernah melihat Prabowo Subianto.
Kalau Depi keinjek sama ban depan sebelah kiri.
Yang penting komunikasi ini tetap terjalin dengan baik.
Yang akan dihadapi Indonesia yang tidak ringan saya kira ya.
Masyarakat walaupun memang kita tinggalnya di wilayah hulu ya, kita juga sama punya hak yang sama kan begitu Pak.
Saya kan kehilangan power untuk memerintah gitu.
Bawa barang, sales, jualan.
Apa apa saja yang kira kira bisa di follow up?
Ini cenderung Tambun yang saya kira memang bisa mengurangi rasa efektivitas.
Soal kesehatan pengguna jalan di sini.
Pastilah tinggal di desa masih bisa connect gitu kan.
yang penting kalau pun toh ingin mengajak nomor satu ataupun nomor tiga ya itu hanya untuk mencukupi supaya kekuatan politik parlementnya
Kalau akun istri saya ya drakor-drakor yang.
Buatan dalam negeri Indovac yang dikeluarkan PT Bio Farma. Luar biasa.
Ya berarti tidak selalu yang namanya upah berkorelasi dengan investasi.
Bersama sambutan Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo dilanjutkan dengan penekanan tombol sirine dan penandatanganan prasasti.
Regulasi diterapkan pun masih terkesan tumpul.
Menurutnya, waktu yang sangat dianjurkan untuk segera minum air adalah ketika selesai makan dan bangun tidur.
Dan penandatanganan prasasti.
Jadi obrolan dari pihak tambang.
Kalau pihak pihak yang kalah itu kemudian tiba tiba ganti warna politik dan menjadi bagian dari kubu pemenang.
Unggahan itu bahkan menyebut sang ibu hampir melemparkan bayinya ke rel kereta.
Seperti apa pandangan Anda soal keputusan dari Pak Prabowo untuk bertemu Cak Imin secepat mungkin?
Kita memasuki babak baru yang bagaimana kita membicarakan nasib.
Cerita Devi hanya satu dari banyak kasus kecelakaan.
Kecuali nanti ada kebijakan lain ya, kita berdoa saja.
Karena mereka sudah pengalaman seperti ini lebih dari 50 tahun ya.
Selama komunikasi ini terus terjaga.
Atau menggunakan jalur berlawanan untuk mendahului kendaraan di depannya.
Kemudian pengungsi juga kurang lebih sejumlah yang sama.
Nah, saya belajar selama 5 tahun wali kota,
Meski tidak bisa memberikan sanksi, ia berharap ada kebijakan dari pemerintah terkait ini.
Tapi kan tadi karena ini melibatkan interaksi masyarakat.
Ya kalau mau gabung ya kamu pasti dapat benefit.
Masuk ke dalam kota.
Kita sudah lihat tadi Pak Prabowo bertemu dengan
Sudah di 7 koma ya.
Ini juga harus dipikir-pikir dulu.
Membangun soliditas, kita membangun sinergitas gitu antar semua elemen bangsa gitu.
Dan Indonesia ada observer.
Bung Karno membangun Indonesia dari kilometer 0 ke 100.
Ngundang saya ke negaranya, kayak ke Vietnam.
Dan apakah ada dari bisnisnya juga yang hadir di
Tapi kita sekarang lebih banyak fokus ke
Dari Jasa Raharja 25 juta.
Jumlah truk yang hilir mudik di jalan ini pun juga terus bertambah.
Apakah tidak ada solusi efektif?
Jadi kalau bisa aware lah di situ.
Karena kampungnya itu di daerah yang berbukit terpencil.
Oh iya, jadi kan sebetulnya dari awal ya narasi.
Kan PON juga karena dua kali kita dideklar provinsi percontohan untuk pembinaan olahraga.
Not direct apa atasan kan kira-kira begitu. Jadi kalau mau.
Karena presiden meminta nggak usah nunggu terlalu lama.
Sehingga tumbuh oposisi oposisi yang kritis di luar kekuasaan pemerintah.
Mau gabung bersama koalisi pemerintah atau tidak.
Dan masa depan Indonesia 5 tahun, 10 tahun yang akan datang.
Karena saya ambil keputusan kemarin jangan semuanya dirawat di Cianjur.
Mungkin juga ada yang menyatakan diri juga akan selalu tetap berada di luar pemerintahan.
Prabowo mengajak semua pihak untuk kembali guyup.
Ini kan judulnya baru kerjasama nih.
Tiap hari saya memberi dampak dengan ke kiri.
But you enjoy being the leader.
Saya cuma mau bilang 4 tahun progresivitas sangat banyak, tapi problem juga masih ada.
Sehingga harus bertumpuk atau bersamaan dengan masyarakat pengguna jalan lain.
Sehingga akhirnya kita harus saling sharing informasi kan.
Rezeki itu harus lebih progresif.
Jadi pintunya ada di pendopo bupati.
Yang seperti ini susah didapat.
Ternyata negara maju juga punya level problem masing-masing.
Dan seksi 3 Paiton Besuki sepanjang 25,6 km.
Karena tenda-tenda mandiri tidak proper.
Dalam hal ini dari penegakan hukum.
Dengan problematika kompleks antara pengguna jalan untuk masyarakat.
Dan kita juga dari dulu sebenarnya sudah memperjuangkan berbagai hal karena jalan ini adalah jalan provinsi.
Karena di sini nih ada blimbing sayur atau blimbing wuluh.
Tadi satu topiknya industri digital energi hijau.
Jadi Jepang sendiri tidak mudah ya.
Malah bikin sempit ruangnya, malah bikin semrawut.
Saya kalau stres, terapi saya jalan kaki.
Sehingga pada saat masa melahirkan.
Dan yang paling membanggakan karena saya melakukan revolusi digital di pemerintah.
Harus berpikir beberapa kali gitu ya.
Kedua yang harus ditolong atau menolong itu kepada sesama.
Pagi hari ini kita resmikan jalan tol Pamulang Cinere Raya Bogor.
Dan kemudian sudah diterima dengan simbol kemenangan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Kasus kecelakaan ringan bisa langsung ditangani di sini.
Kenapa? Karena kalau supply food chain global ini banyak.
Kita punya komitmen semua yang kita lakukan adalah untuk kepentingan bangsa dan negara.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dia ngundang saya, coba Pak presentasikan si kota Aerocity itu.
Dari pusat sebagian besar dan sebagian kecil dari Pemprov juga sesuai anggaran yang kita punya.
Ke wilayah lain di Jabodetabek dan Jawa Barat.
Pelebaran menggunakan teknik pembetonan agar lebih awet.
Dan ini sekarang juga growth-nya udah semakin meningkat ya, di khususnya Jawa Barat.
Kemudian kalau di tengah-tengah makan pasti harus ada minum juga.
Tidak selalu negara berkembang yang butuh dibantu.
Gitu, karena debu di sini tebal dan.
SEA Games ke-32 2023 yang diselenggarakan di Kamboja akan berlangsung pada 5 hingga 17 Mei 2023 dengan total 36 cabang olahraga yang dipertandingkan.
Padahal ini kan jalan provinsi ini adalah tugas dari gubernur ya pelaksananya.
Pak, saya melatih caregiver.
Masih pasti banyak, masih ada lah yang.
Tapi apa pun itu, kita menyadari perjalanan bangsa ini perlu proses dan dinamika.
Iya, dan mungkin jumlah korban juga masih akan meningkat ya.
Gubernur sebelumnya Pak Aher membangun 10 tahun, saya 5 tahun seperti ini.
Dan kondisinya so far sudah membaik.
Situasi ini membuat saya bergidik. Amankah berkendara di jalan ini?
Akses dan lain sebagainya.
Ada kereta api cepat akan selesai kan.
Menteri Perhubungan, Menteri Perdagangan.
Dan saya merasa, waduh, kalau saya nggak jadi pemimpin.
Sehingga permintaannya terus meningkat.
Memulai apa yang selama ini menjadi narasi besarnya itu.
Kami lanjutkan dialog sore ini bersama Ahmad Doli Kurnia,
Menurut data Satlantas Polres Bogor, kecelakaan di Parung Panjang terjadi sebanyak 30 kasus.
Menpora menegaskan aturan lama mengenai bonus atlet untuk SEA Games belum berubah.
Debu, artinya banyaklah warga kita yang terkena penyakit ISPA.
Tiba-tiba merasa sedih yang mendalam hingga terus-menerus menangis.
Jadi itu kebanggaannya investasi selalu ranking 1 udah 5 tahun kan.

Bahkan statement statement politik Prabowo sebelumnya juga sering kita dengar.
Dari mata kaki tuh hancur.

Bukan untuk memunculkan koalisi gemuk dan koalisi besar.
Kemudian saling membuka border secara lebih konkret.
Seperfect perfectnya yang diimajinasikan.
Decision maker karena takdir Tuhan.
Truk boleh melintas antara pukul 10 malam.
Juga banyak keajaiban-keajaiban ya.
Dan hari Jumat harusnya gempa sudah hilang.
Nah, persoalannya kemudian adalah apakah kemudian bisa ditafsirkan ketika Pak Prabowo berkomunikasi.
Truk-truk besar bermuatan material keluar masuk area proyek melalui tiga titik ini.
Tadi Mas Adi menyebutnya koalisi gemoy atau koalisi gemuk ini kurang oke untuk demokrasi.
Jangan membiarkan industri kreatif itu tumbuh organik.
Dari perut sampai kaki itu ada di dalam mobil.
Ketimbang kita berpikir sendiri.
Maksudnya Depi sebelum kecelakaan.
Ya, saya kira memang bentuk kerjasama itu tidak hanya di kabinet.
Bandung lebih beken dari Jawa Barat harus saya akui ya.
Itu kan keras keras sekali gitu ya perbedaannya gitu loh.
Kita akan melakukan doa bersama.
Dan berkonsultasilah dengan psikolog bila perlu.
Apakah sikap ini menegaskan bahwa PKB masuk ke dalam koalisi Prabowo Gibran?
Sehingga yang bingung mau ke mana.
Kalau pemimpinnya nanti hilang, berganti, terus maaf ya, suka balik kanan, suka beda dengan pemimpin sebelumnya.
Apalagi pasca Covid pada bingung kan.
Makin tambah ugal-ugalan karena dia ngejar waktu.
Karena di sepanjang jalur ini tersedia area peristirahatan.
Karena biar bagaimana juga dari kami sudah memasang rambu-rambu.
Belum ada efek jerah.
Jabar Juara Lahir Batin, rutenya begini saya bikin.
Sehingga kita masih juga butuh tenda-tenda.
Membuat batu jatuh dan menimpa kepala saya.
You can sell juga anything Vietnamese yang bagus ke sini.
Nah, ini belum kalau siang hari ini debu ya.
Teman-teman dari Jepang, Korea Selatan.
Itu bukan karena rumah sakit penuh.
Malah di kota ini saya disambut dengan terik matahari.
Kalau dari segi pendataan, jumlah warga dan lain sebagainya, karena
Yang paling penting adalah kerjasama itu.
Dan 2025 targetnya harusnya menjadi clean liver ya.
Prabowo berjanji akan mengajak semua pihak gitu ya untuk membangun bangsa.
Salah satu yang nanti kita kerjasama dengan Shizuoka adalah rumah tahan gempa.
Karena tadi kalau saya lihat ada banyak jalan yang bergelombang.
Terletak di area kantor Kesyabandaran Utama Tanjung Perak, Surabaya di Jalan Kalimas Baru.
Membangun pemukiman yang anti gempa.
Jadi kalau saya jadi pendukungnya Pak Prabowo, saya akan minta kepada Pak Prabowo untuk menolak partai partai yang sedari awal.
Untuk melakukan penekanan tombol sebagai tanda peluncuran vaksin Indovac.
Jadi artinya Comprehensiveness, collaborative approach itu yang membuat Citarum the dirtiest. ada ya ini efek positif.
Dan ya bisa bercerita utuh mengenai kronologinya ya.
Supaya mereka bisa punya keterampilan yang memang sesuai.
Yang meninggal tadi hampir 300-an.
Ini akan mengurangi kemacetan dan masyarakat memiliki pilihan.
Ke sejumlah lokasi wisata di Bandung, Jawa Barat.
Dilakukan pelebaran di dua sisi.
Di mana dosis yang dirilis tahap perdana yaitu sebesar 20 juta dosis vaksin Indovac.
Selalu menyertai perjalanan organisasi.
Meninggalnya kegiling mobil tronton.
Ketua Umum Komite Olimpiade Indonesia Raja Sapta Oktohari juga optimistis Indonesia mampu memenangkan medali lebih banyak.
Nah, itu menurut saya menjadi salah satu syarat utama apakah kemudian.
Justru saya membiasakan sebelum mulai makan saya minum air putih dulu.
Sehingga kita mencoba menjual dengan berbeda dengan orang lain.
Toilet, sholat, terus jajan, itulah makanan kecil.
Ketika truk-truk tambang ini.
Rekomendasi sajian kepala ikan lainnya ada di Jalan Perak Timur, Surabaya.
Justru malah kita membutuhkan minum air untuk memperlancar makanan yang
Anak muda saya suruh balik ke desa, saya modalin, hasilnya saya beli.
Diprediksi akan naik sampai 6%.
Dan saya yang belajar dan edukasinya di dunia global sangat paham.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini.
Itu juga sebenarnya untuk meregulasi emosinya. Ya.
Atau penyiksaan yang tidak selesai.
Meninggal dunia dapat kompensasi berapa, Pak?
Kamu camping, kamu urusin, kamu cari panggung, kamu bikin tenda.
Itu udah arahan pimpinan tertinggi, panglima tertinggi kita, jadi kita sebagai prajurit ya akan mencoba semaksimal mungkin untuk meraih target tersebut.
Ya, seperti disampaikan oleh Bang Doli.
Jadi nanti siapa pun gubernurnya, Program tetap jalan. program harus tetap jalan.
Dari kacamata Fadlan, pembatasan jam operasional justru membuat jalan semakin semrawut.
Ada lingkar dalam, ada JOR, Jakarta Outer Ring Road 1, Jakarta Outer Ring Road 2.
Beruntung usaha tersebut berhasil digagalkan oleh petugas kereta komuter dan sang bayi berhasil diselamatkan.
Ya, kalau Mas Adi menyebutnya ini sebuah bukti atau sikap dari kenegarawanan.
Akhirnya saya putuskan di hari pertama itu.
Bonus mengikuti aturan yang sudah ditetapkan.
Selain dari segi pariwisatanya.
Nah, sekarang jadi tren.
Sampai saya makan es krim.
Tetapi karena kaca terkena peluru.
Jadi yang penting hidup itu kan memberi manfaat, Mbak Desi.
Karena tidak ada aturan atau batasan.
Jadi kekuatan energi ada di keluarga.
Karena kan jumlah suaranya juga tidak kecil begitu, Mas Adi.
Itu yang saya kira memang kosa kata yang dari dulu tidak pernah diubah karena apa pun biasanya kalau partai partai elit elitnya bertemu.
Jadi artinya mereka kerja sangat efisien menghasilkan output produk yang lebih tinggi dibanding profesi lain.
Tetapi kepada saya, camat yang bertugas sejak tahun 2020 ini menyampaikan bahwa korban tewas dan diamputasi akibat kecelakaan yang terjadi di jalan ini sudah tidak terhitung banyaknya.
Kalau yang luka-luka meninggal relatif sudah aman.
Satu dari negara yang menjadi inisiator kongres ini kan Jepang.
Dukungan suami, keluarga, hingga teman terdekat juga sangat penting.
Tak mengherankan bila ribuan truk pengangkut batu dan pasir banyak terlihat di jalan raya ini setiap saat.
Tapi 2 minggu kemudian ternyata dia jadi menteri gitu.
Nah, mudah-mudahan ini bisa terrealisasi karena sekarang sudah ada pembebasan-pembebasan untuk mengarah ke sana.
Kemudian yang paling saya banggakan hasil survei dari Bank Indonesia.
Yang penting juga kan komunikasi, kolaborasi dengan bupati dan wali kota dan lain sebagainya.
Dia harus kuat di literasi, kuat di numerasi yang angka-angka, dan kuat di karakter.
Komunikasi politik ini sampai kapan pun saya kira harus tetap terus dilakukan, harus tetap dirawat gitu.
Kita kembali ke Bandung, Jawa Barat untuk menyaksikan peluncuran vaksin COVID-19.
Kita kan udah hampir 90% bahwa semua warga Jawa Barat tercover urusan kesehatannya.
Untuk menghindari kemacetan di jalur utara maupun selatan.
Artinya kan ingin masuk ke dalam koalisi atau seperti apa?
Sementara itu Menpora Dito Ariotedjo menyebut belum ada perubahan untuk nominal bonus bagi atlet peraih medali di SEA Games tahun 2023 kali ini.
Dan itu saya kira baik dan penting untuk apa namanya.
Belakangan sempat beredar video di media sosial yang menyebut bahaya minum setelah makan bisa memicu asam lambung, gangguan pencernaan, hingga terganggunya penyerapan nutrisi makanan.
Kalau tulang belakang sih alhamdulillah udah.
Baik, baik. Kita akan lanjutkan perbincangan soal rencana koalisi ini.
Devi sempat menjalani serangkaian operasi besar.
Nah, itu nanti tentu akan ada pembicaraan yang lebih khusus lagi.
Kayak bilateralnya itu juga dimotivasi.
Kayak sekarang siapa Bupati Cianjur.
Ya, tapi dibikin santai aja.
Cuma untuk spesifik ISPA.
Dari 2.500 unit truk tronton pengangkut batu di sekitar Parung Panjang.
Wilayah yang ramai dengan banyaknya pemukiman baru ini terletak relatif dekat dengan Jakarta.
Supaya kebijakan kebijakan politik pemerintah ke depan tidak ada resistensi.
Contoh ya, saya dengan Vietnam kemarin ngobrol.
Kan nggak lucu kalau tiba tiba harus menjadi presiden yang menurut mereka itu penuh dengan kecurangan.
1,5 tahun juga diam.
Makanya dalam urusan olahraga we are number one.
Devi sudah menjalani hidup seperti ini selama lebih dari 3 tahun setelah ditabrak sebuah truk pengangkut batu.
Sudah menyedikit yang hilangnya.
Ada kali 15 meter mah. 15.
Didampingi pelatih dan ofisial 230 orang.
Nah, problem-problem yang berkaitan dengan lingkungan hidup dan.
Jadi kesimpulannya, maaf ya.
Nggak ada baik dari camat maupun kepala desa.
Saya termasuk yang mengharamkan sebenarnya partai partai.
Yang saya hormati Gubernur Jawa Barat, Wali Kota Depok, Wali Kota Tangerang Selatan,
Hari ini juga sama, saya bisa aja sebagai gubernur diam aja.
Pada level PKB mestinya menurut saya ya, kalaupun toh ingin bekerja sama tak harus menjadi bagian dari koalisi.
Tol Surabaya Banyuwangi khususnya di ruas Pasuruan Probolinggo.
Kita sering melakukan pertemuan dengan para pemilik truk untuk dapat mensosialisasikan aturan-aturan ini.
Itu pun jika lalu lintas tidak macet.
Termasuk suka tidak suka K-pop merajai kan.
Tidak semua ups, ada juga down.
Kan saya juga nggak pernah cita-cita jadi gubernur wali kota kan.
Jadi kita lagi cari cara negara yang lagi berdamai ini, yuk apa gitu.
Tadi saya tanyakan kepada Menteri PU akan bisa diselesaikan di kuartal kedua tahun ini.
Kemudian dari Korea juga tadi.
Ini setelah ditetapkan Pak Prabowo langsung mendatangi markas PKB bertemu dengan Cak Imin.
Ini sempat jadikan bahan diskusi waktu saat kongres ini.
Berebut ruang untuk melintas.
Lebih ke persiapan mereka sebagai tuan rumah tahun depan.
Tetapi kan setiap kecelakaan itu tentunya kan ada sebab akibat, Pak.
Jadi bisa kita nikmati sebentar istirahat.
Negaranya. Covid mengajarkan kita nggak bisa ngurusin sendiri-sendiri.
Nggak pernah bersuara, tahu-tahu jadi Indovac.
Sebenarnya ketika partai-partai itu sudah menyatakan dan ingin mendukung.
Nah, untuk membicarakan, membahas mengenai kongres ini dan juga apa-apa saja isu yang penting diangkat.
Kalau Pak Bambal di RSCM kalau nggak salah ya.
Dan sekali lagi terima kasih.
Langsung dibawa ke rumah sakit besar atau RSUD.
Toh juga kita tidak bisa sendirian atau tidak bisa beberapa untuk membangun Indonesia ke depan ini.
Karena itu dua hal yang berbeda.
Apakah memang penyebabnya itu dari jalan? Nah, ini yang perlu dianalisis.
Yang tidak perlu saya tampilkan kan begitu ya.
Ban mobil diganjel sama kayu balok gitu.
Warga pun langsung menyebut sesaat setelah kecelakaan truk pada akhir Desember.
Kami akan hadirkan perbincangan dan informasi menarik lainnya usai jeda.
Nah, food salah satu yang jadi concern saya.
Jalur tengah Jawa ini bisa menjadi alternatif Anda.
Apa yang terjadi di Wuhan, di China kan berdampak akhirnya datang, hanya masalah waktu.
Atau bisa bentuk kerjasama yang lain seperti apa gitu.
Dengan kapasitas di tahun ini nanti kurang lebih 20 juta.
Ini kan 7 negara, tapi saya lihat di masing-masing negara Indonesia ada dua daerah kan.
Saking bagusnya progresnya, saya dikasih panggung di COP26 di Glasgow.
Halo, kita akan melanjutkan perjalanan kita.
Karena ternyata ada pekerjaan galian di jalan.
Korban jiwa maupun korban dengan kecacatan, misalnya seperti itu, Pak Agus.
Sudah bisa diakses hingga gerbang tol di Kecamatan Gending, Kabupaten Probolinggo.
Bagi saya itu nggak sehat bagi demokrasi.
Itu juga kita harus antisipasi.
Jadi kita akan berakhir di 5 September 2000.
Jadi mulai sekarang jangan takut menentukan kapan waktu yang tepat untuk minum.
Nah, sekarang di sisa waktu saya lebih meninggikan jumlah-jumlah keberhasilan itu.
Makin kuat duduk lama.
Yaitu tadi peluncuran vaksin COVID-19 Indovac yang telah dibuka langsung resmi dibuka oleh Presiden Joko Widodo.
Apa yang harus kita kerjasamakan, mereka berduka.
UMKM dan food business itu bikin kebat kebit sekarang.
Ya karena sudah ditangani oleh polisi ya mungkin mereka kita tanya sama polisi.
Dan nanti kami juga sebenarnya sudah menghubungi beberapa petinggi partai.
Jadi artinya mereka apalagi nih Pak Gub yang bisa orang Indonesia invest di Vietnam.
Maka saya intinya ada jadwal menangis gitu.
Karena kami dan tim saya selalu jualan ibaratnya begitu dengan pola progresif tadi.
Faktor internal yang menyebabkan kondisi itu terjadi adalah kepribadian sang ibu.
Saya tidak mau membangun negeri ini hanya mengandalkan kepribadian si pemimpinnya.
Kali ini saya memilih keluar di kilometer 248 di Pejagan.
Alat berat dikerahkan ke lokasi untuk mengangkat dua jenazah ini.
Upah tinggi, investasi tinggi. Kenapa? Karena produktivitas tinggi.
55 itu powerful banget gitu kan.
Tapi duit kamu duit income Bandung, income Jakarta, nikmat sekali.
Ini sedikit gambaran yang bisa saya ceritakan tentang Parung Panjang.
Terkait dengan aktivitas dari truk-truk tambang ini.
Jadi saya syukurilah kekuatan support system saya adalah keluarga.
Plus kebetulan istri saya juga sangat aktif.
Ingatkan Citarum bagaimana sekarang? Sudah.
Jadi jangan menganggap kami leader-leader ini jaim gitu ya.
Sebaiknya memang ya kalau menggunakan etik dalam politik.
Dan menaikkan desa mandiri bintang 5.
Tapi yang penting adalah pemerintahan berikutnya.
Kayak kita ke Papua kan lebih lama lagi.
Provinsi misalkan urusan intoleransi.
Kita akan coba tanya ke salah satu anggota Koalisi Indonesia Maju yang sudah bergabung juga.
Indikasi akan ada kemacetan yang luar biasa tentunya.
Karena bagi saya kepemimpinan itu nggak ada yang selesai, Mbak.
Tapi publik membaca ini akan dikaitkan dengan soal kemungkinan.
Dalam pembagian mungkin anggota-anggota yang ada di kabinet.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan dan dengan mengucap Bismillah.
Adi Prayitno melalui sambungan Zoom.
Saya wisuda 1.200 petani milenial.
Tapi program yang berdampak ke masyarakat jangan berkurang dong.
Yang juga tinggal nanti beberapa kilometer lagi.
Sehingga nanti akan betul-betul menghasilkan sebuah revenue yang semakin besar bagi negara.
Jadi kadang-kadang mohon maaf.
Kurang kontainer krisis, perang Ukraina gandum krisis.
Aging, kedua generasi mudanya nggak mau nikah.
Jadi nanti siapa pun gubernurnya.
Sehingga pengguna jalan dengan truk truk tambang ini.
Pusat-pusat pengungsian di 14 titik sudah dibentuk.
Yang bisa menghilangkan hal hal buruk di anak anak muda.
Yang meninggal tidak sebanyak yang lain.
Kali ini saya Ruli Kurniawan akan mengajak Anda menyusuri sebuah wilayah.
Pak Gub, saya beberapa kali ikut termasuk ketemu Pak Gubernur di Jepang.
Jadi kita punya kurikulum pendidikan karakter.
Tapi juga kami minta timbal balik dari pemakai jalan.
Dan itulah indahnya kebersamaan kemanusiaan kita.
Antara berbagai pemerintah daerah di negara Asia Timur dan Asia Tenggara.
Sehingga akhirnya kita harus saling sharing informasi.
Karena kan genuinely orang Indonesia itu ramah ya.
Karena kalau kita udah minum di tengah itu biasanya suka kenyang.
Before 2018 ini masalahnya.
Jadi apa ya? Jadi mutualisme.
Dan Minggu sampai pukul 2.30 sore. Kansata Marindora, Aga Dipa, Surabaya,
Apa latar belakang yang bersangkutan datang ke MUI dan lalu meledakkan senapangnya di sini gitu.
Saling belajar dari kesalahan.
Tidak selalu negara berkembang yang butuh dibantu.
Apalagi yang ditawarkan Kang Emil supaya menggaet investor datang ke Jawa.
Posisi ini kan ada terus sepanjang 24 jam.
Jadi ada berbagai pilihan sebenarnya bagi Anda.
Contoh, kita ada kurikulum yang namanya.
Ke depan saya lihat yang penting kalau kita melakukan rekonstruksi itu.
Bagaimana setelah kita kemarin berkompetisi, ya mungkin ada miskomunikasi, mungkin ada secara psikologi.
Butuh waktu 50 tahun untuk ke level yang dianggap salah satu yang terbaik di dunia lah kira-kira.
Pasti hanya untuk kepentingan rekonsiliasi dan bagi bagi kekuasaan di parlemen.
Kalau lagi bagus tadi ya dengan prestasi saya bersyukur.
Nah, karakter Jawa Barat sudah punya ketangguhan, kearifan lokal, Jabar Masagi, kurikulum anti korupsi, kurikulum anti radikalisme.
Supaya ibu tuh menjadi tenang.
Untuk penduduk sebesar 50 juta gitu ya.
Apabila ini berandai-andai lagi kalau misal soal.
Iya, karena mereka udah diedukasi masih keke.
Tapi juga kita masih berduka karena masih di tengah musibah ya, bencana gempa bumi.
Truk pengangkut batu dan pasir yang lalu lalang dan motor warga yang melintasi di antaranya.
Siapa harus jadi pimpinan pimpinan dan seterusnya ya.
Kondisi di Jalan Raya Parung Panjang.
Setelahnya, cobalah mencari tahu penyebab perasaan sedih yang dialami.
Devi tetap berusaha untuk menamatkan pendidikannya.
Dan ditangani oleh 4 dokter spesialis.
Komitmen untuk disalurkan ke Cianjur, ke warga Cianjur.
Kenapa? Ya tentu malu dong sebenarnya dilihat oleh publik.
Maka minimal di negara Asia mau saling promosi kan begitu.
Saya khawatir kondisi jalan yang buruk.
Tahan dulu para narasumber, Pak Doli dan Mas Adi, karena dialog ini akan kami lanjutkan.
Nah, bahwa kemudian nanti hasil komunikasi itu bisa jadi dua hal juga kemungkinan yang terjadi.
Ternyata peraturan ini juga masih banyak dilanggar oleh sopir truk batu.
Karena evakuasi kan masih terus berjalan.
Dan ketika masuk periode arus mudik dan balik,
Tepat berada di jalan nasional sehingga mengakibatkan kerawanan lalu lintas.
Sepanjang 49,7 km.
Gitu. Nah, ini kalau terkait dengan upaya untuk penindakan atau sanksi yang diberikan kepada Transformers.
Devi masih ingat betul bagaimana ia terseret roda truk sejauh 15 meter hingga tubuh bagian bawahnya hancur.
Mas Adi, ini anggota partai koalisi sudah bicara soal fairness.
Nah, oleh karena itu tahun depan hostnya adalah kota Linyi di Shandong di Tiongkok.
Kemudian merekomendasi agar kebijakan kebijakan ini lebih.
Sehingga orang Jawa Barat misalkan nanti datang ke gedung itu.
Bukan komplain gitu ya ke pemerintah gitu.
Kerjasama dengan BNPB dan.
Jadi ketika Prabowo Subianto menyambangi.
Salah satu provinsi yang paling tangguh dalam bencana gempa bumi.
Iya, apalagi sekarang kalau lagi banyak masalah.
Kongres ini merupakan agenda penting yang akan memberikan banyak manfaat.
Ada yang minum selesai makan, ada juga yang minum di sela-sela makan.
Karena kan bupati wali kota sama-sama dipilih rakyat.

Tapi karena saling buka data, oh ya udah.
Tidak setuju dengan visi misi, mereka tidak setuju dengan IKN, mereka tidak setuju dengan pemindahan ibu kota.
Yang lucu-lucu paling yang bikin saya terharu sampai saya gini-gini ke orang Jepang adalah mereka donasi, Mbak, urunan.
Jadi ekonomi kita diprediksi akan stuck.
Dan beberapa sektor lainnya termasuk bahan baku lokal dan riset pengembangan anak-anak bangsa.
Selain itu, waspadai pula titik-titik kemacetan.
Yang berangkat semua semangatnya untuk menang.
Saya bukannya jadi nasional Indonesia.
Nunggu di warung, nunggu orang lewat, nunggu orang beli ya.
Rumah makan spesialis kuah kepala ikan yang satu ini selalu ramai pembeli.
Yang bisa dimanfaatkan oleh pengendara.
Karena jarak pandang menjadi terbatas.
Kalau buat ngangkat nggak bisa.
Poin saya adalah as a government, as a leader.
Pak Harto melanjutkan mungkin dari kilometer 100 ke 300.
Muhaimin Iskandar di markas PKB.
Terutama untuk mengamankan kepentingan politik parlemen.
Jadi ya it's just a matter of 5 jam perjalanan saja.
Saya kira ini adalah era di mana memang demokrasi di masa yang akan datang.
Ya, kalau melihat kecenderungannya publik selalu menafsirkan yang dimaksud dengan kerjasama itu pasti soal kemungkinan masuk koalisi kabinet ya.
Kita seakan-akan dipojokkan dengan hal-hal ini.
Devi dikenal sebagai murid yang cerdas.
Di mana nanti di gedung itu semua potensi ekonomi negara member.
Nah, ternyata gagasan itu poin saya waktu saya presentasikan.
Pak Gubernur, Pak Wali Bogor, kamu fokus di sini ya, bantuin.
Kalau Golkar sendiri sebagai partai politik yang menduduki ranking 2.
Dinas bagi ke-12 kecamatan terdampak.
Seperti apa Anda melihat kerjasamanya, apakah akan terjalin kerjasama yang erat begitu antara Koalisi Indonesia Maju?
Tantangan terberat ini kan saya lihat cukup berat.
Maaf ya, dalam 2 tahun saya saat COVID, tidak semua buruk lah ya. Ada.
Minta dipangku, minta cerita, minta ini, papa sini.
Ternyata kunci bahagia saya adalah bertemu warga yang bahagia.
Kok ada ya TNI ikutan ngurusin sungai? Ada Pak, di Indonesia namanya.
Setiap hari kebutuhan ikan mubara di kantin Makjah mulai dari 25 hingga 40 kilogram.
Antara Pak Prabowo dengan ketua ketua partai politik, termasuk dengan ketua Partai Golkar.
Kedua kakinya sudah tidak bisa digerakkan lagi.
Dan yang menang juga memikirkan kembali.
Ia hanya mengenakan sarung dan popok.
Gitu Pak ya, truk-truk ini ke depannya kapan waktu yang akan diberlakukan sanksi tersebut Pak gitu.
Tapi sustainable tourism sepakat disepakati untuk diperhatikan.
Ya, dengan magnitude begini butuh dukungan moral.
Sedikit background Kang Emil mengenai kenapa, siapa menginisiatornya, dan ini sudah kongres ke-11.
Terus rasanya kalau udah habis makan tuh minum tuh kayak ya udah bersih semuanya gitu. Jadi kayak udah penutupnya minum.
Kantin Makjah buka dari Senin sampai Jumat pukul 6 pagi hingga 3 sore.
Kita juga minta kepada pemerintah provinsi perbaiki jalan secepatnya.
Tapi Tuhan mengambil anak saya saat saya jadi pemimpin.
Jadi saya mengapresiasi individu, kelompok masyarakat, organisasi.
Apa yang terjadi di Bandung ya harus diketahui juga oleh Australia dan lain sebagainya.
Bahkan ban mobil pun masih nempel.
Membuat pengendara menggeber kecepatan kendaraannya.
Kemudian tadi sempat dapat bonus pemandangan kereta lewat juga.
Saya tidak bisa menghitung berapa meter jalan.
Pak, impresinya apa di acara hari ini?
Kalau dari saya kan kita mengetahui.
Dan kami yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju itu sudah, saya yakin sudah ada pembicaraan.
Warga langsung dikerumunin warga.
Anak saya kan minta tiketnya juga.
Ini tentu untuk menciptakan check and balances yang sehat.
Diajak nggak tamu-tamu dari negara-negara ini jalan kaki keliling-keliling? Oh, besok Besok ada.
Yang setiap hari harus melintasi jalan ini.
Dan kemudian menerima apa yang dimenangkan oleh Pak Prabowo dan Mas Gibran yang pertama.
Karena selain dari sektor kesehatan yang akan maju juga diharapkan akan menyerap juga tenaga kerja.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar dan pengamat politik Adi Prayitno melalui sambungan Zoom.
Mereka ternyata butuh SDM.
PKB akan bergabung ke koalisi Pak Prabowo dan juga Gibran.
Sebelumnya aksi penembakan terjadi di kantor MUI Jalan Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat.
Udah nyaman, apa kurang gitu? Udah sih, udah cukup.
Biasanya makan bubur dulu di Asia Afrika.
Yang paling utama mereka akan kirim tim ke Cianjur.
Patimban sudah selesai, Kertajati sudah selesai.
Setelah tadi di jalan, ini hujan.
Kita juga ingin supaya kehidupan kita lebih baik dari yang sebelumnya kan gitu kan.
Kan juga ada 58 ribu.
Parung Panjang hanya berjarak sekitar 50 km dari pusat ibu kota.
Ada batasan jam operasional itu malah bikin semrawut. Karena ada batasan
Kita tidak bisa menghindari isu global menyertai.
Karena kita tahu lambung itu seperti kantong, sehingga perlu dorongan air.
Ada beberapa kota dari Jambi hadir, dari Sumatera Barat dan lain-lain.
Saya tidak mau membangun negeri ini hanya mengandalkan kepribadian si pemimpinnya.
Ini dia kantin Makjah.
Tentang posisi posisi apa yang kemudian nanti bisa disepakati dalam bentuk kerjasamanya tadi ya.
Tanggung jawab penabrak dan pemerintah.
Ada tanggap bencana 7 sampai 2 minggu.
Jadi semoga motivasi dan target dari Bapak Presiden tetap kita jadikan acuan dan juga maksimal untuk atlet-atlet dan kontingen Indonesia ini bisa meraih lebih dari segitu.
Progressing very well, ya. Makanya dari.
Dan ada bantuan kan yang diberikan untuk yang.
Hal-hal begitu kan manusiawi ya, sederhana.
Dan mereka bilang mereka punya pengalaman 50 tahun.
Dan akhirnya dunia juga.
Untuk menurunkan tensi dan persaingan politik supaya tidak terus naik.
Baik setelah, di sela-sela, segera, atau menunggu sejenak sehabis makan. Selama itu tidak berlebihan,
Sejauh ini dari Quarry sendiri.
Termasuk yang gubernur wali kota yang datang ke acara.
Artinya nggak terganggu ya kalau misalnya, kalau ini masih berandai-andai.
Sehingga topiknya kita bagi dua berdasarkan kesepakatan.
Kalau yang Pak Tri tadi ditangani di Rumah Sakit Agung.
Dan mewakili semangat kita sebagai tuan rumah yang baik.
Tentang formulasi siapa saja nanti yang kemudian juga akan disepakati untuk bisa bergabung dalam pemerintah dan segala macam itu kita serahkanlah kepada Pak Prabowo dan ketua partai politik yang tergabung dalam koalisi nasional itu.
Kemudian inklusif ekonomi, digital ekonomi harus merata.
Itu berdasarkan fairness, ya, keadilan, kemudian bagaimana selama ini nilai perjuangan bersama-sama.
Kuncinya adalah rajin ngobrol kan.
Tapi ya itulah takdir harus dijalani ya.